Saat Presiden Joko Widodo memerintahkan seluruh pemerintah daerah.
Agar melakukan rasionalisasi anggaran.
Warga Kabupaten Jombang, Jawa Timur justru dibuat geram.
Dengan ulah para istri pejabat yang berwisata.
Menggunakan anggaran dana desa hingga miliaran rupiah.
Foto mereka pun tersebar di media sosial.
Lebih dari 200 istri pejabat sekabupaten Jombang, Jawa Timur.
Yang tergabung dalam kelompok PKK berwisata ke Jakarta.
Mereka berangkat hari Jumat lalu menggunakan pesawat terbang.
Yang menjadi permasalahan, mereka ke Jakarta menggunakan anggaran dana desa.
Dengan jumlah mencapai 1 miliar rupiah.
Persoalan kian bertambah saat belum diketahui.
Apa agenda penting yang membuat ratusan istri pejabat sekabupaten ini
Berangkat seluruhnya tanpa bisa diwakilkan.
Foto-foto mereka pun tersebar di media sosial.
Tak ayal, warga Jombang pun geram.
Warga meminta dana desa dikembalikan.
Untuk membantu warga miskin yang jumlahnya masih banyak di Jombang.
Kalau ada ibu PKK yang kurang ajar, itu tidak etis.
Ya kan itu kan uangnya rakyat kecil.
Kalau menggunakan dana desa ya.
Supaya ya buat membangun desa.
Buat apa itu?
Sementara itu, Bupati Jombang menjelaskan bahwa keberangkatan para ibu PKK tersebut
Adalah bagian dari perjalanan.
Dinas dengan salah satu kegiatan memamerkan hasil UKM.
Ia tidak memungkiri anggaran yang digunakan berasal dari dana desa.
Enam desa masing-masing menyetor sekitar 3 juta rupiah.
Kebetulan di Taman Mini Indonesia Indah ini.
Jombang ini yang ditunjuk.
Sehingga Jombang ini istilahnya memberangkatkan berbagai kegiatan UKM.
Termasuk di dalamnya PKK.
Sampai berapa, Pak?
Anggaran. Besaran itu, Bang?
Kalau tidak salah itu masuk di anggaran PKK setiap desa itu 3.
Bupati Jombang menambahkan ibu-ibu PKK tersebut ke Jakarta.
Hendak berkunjung ke Taman Mini Indonesia Indah.